Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semuanya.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
Beserta seluruh anggota dan pimpinan Wantimpres yang hadir.
Hadir di sini Bapak Wiranto, Bapak Sidarto, Ibu Putri.
Yang saya hormati Ketua dan seluruh jajaran pengurus.
Dari organ-organ relawan yang hadir pada siang hari ini.
Yang saya hormati Dewan Pengarah Bapak Andi Gani.
Penanggung jawab Musra Bapak Budiari, Ketua OC Bapak Panel Barus.
Yang saya hormati Gubernur DKI Jakarta, Bapak Heru Budi.
Yang saya hormati Ketua Ketua Partai dan Sekjen Partai yang hadir.
Bapak, Ibu sekalian, saudara-saudara sekalian yang saya hormati dan yang saya banggakan.
Seluruh relawan Jokowi.
Biar adil saya nengok ke sana gantian.

Siang semuanya.
Hari ini adalah puncaknya musra, puncak musra, puncak musyawarah rakyat Indonesia.
Saya ingat.
Dulu pertama kali.
Diadakan di Bandung di bulan Agustus tahun 2000.
Dan saya hadir saat itu.
Dan saya tahu motivasi apa diadakannya Musra ini.
Karena sudah dilakukan 29 kali di

Saya sangat mengapresiasi.
Saya sangat menghargai upaya ini.
Saya tahu saudara-saudara semuanya ingin merawat demokrasi di akar rumput.
Kita ini ingin merawat demokrasi di akar rumput.
Bukan di elit.
Tapi di akar rumput.
Saya tahu saudara-saudara semuanya ingin menyerap aspirasi rakyat, benar.
Siapa sih yang diinginkan rakyat?
Jangan sampai keliru.
Jokowi.
Saudara-saudara ingin mencari, ingin menemukan capres dan cawapres yang benar dan tepat.
Karena yang kita dengarkan adalah suara rakyat, suara akar rumput, bukan suara elit.
Kenapa ini dilakukan? Kenapa musra ini dilakukan?
Karena kita semuanya cinta negara ini.
Karena kita semuanya cinta bangsa ini.
Jadi kalau capek-capek 29 kali dari provinsi ini pindah ke provinsi ini, pindah ke provinsi ini, pindah ke provinsi ini, pindah.
Ke Provinsi ini, ke Hong Kong. Kenapa capek-capek? Ya karena tadi.
Oleh sebab itu, sekali lagi saya sangat menghargai, saya sangat menghargai.
Saya sangat mengapresiasi kegiatan musrah yang dilakukan oleh para relawan Jokowi ini.
Butuh pemimpin yang benar.
Yang dekat dengan rakyat.
Yang paham hati rakyat.
Yang tahu kebutuhan rakyat.
Yang mau bekerja keras untuk rakyat.
Itu yang dibutuhkan.
Dan pemberani yang berani.
Pemberani demi rakyat.
Rakyat butuh pemimpin yang faham.
Yang ngerti bagaimana memajukan negara ini.
Karena pemimpin itu harus paham dan tahu potensi serta kekuatan negara ini.
Kekuatan bangsa ini.
Apa?
Dia harus ngerti.
Dia harus tahu.
Dan pemimpin itu harus tahu dan faham bagaimana memajukan negara ini.
Dari sisi mana?
Dan mampu memanfaatkan peluang yang ada.
Hanya duduk di istana dan rutinitas.
Bukan hanya duduk di istana dan tanda tangan.
Dia harus tahu bagaimana membangun sebuah strategi negara.
Harus ada semuanya.
Karena kita berhadapan dengan negara-negara lain.
Karena kita bersaing dengan negara-negara lain.
Kita berkompetisi.
Dengan negara-negara lain.
Dan Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Peluang kita menjadi negara maju.
Peluang kita menjadi negara maju itu ada dalam 13 tahun ke depan.
Ini disampaikan oleh para pakar dalam negeri maupun luar.
Kesempatan kita itu hanya ada di 13 tahun ke depan ini.
Karena bonus demografi kita akan muncul di tahun 30-an.
Dan dalam sejarah peradaban negara-negara yang saya lihat,
Memang kesempatannya hanya sekali.
Kesempatannya hanya sekali dalam sejarah sebuah peradaban bangsa.
Begitu kita keliru memilih pemimpin yang tepat untuk 13 tahun ke depan.
Hilanglah kesempatan untuk menjadi negara maju.
Sejarah saya pelajari.
Sejarah di Amerika Latin.
Tahun 50-an, tahun 60-an, tahun 70-an.
Mereka sudah berada di posisi negara berkembang.
Sudah masuk ke middle income.
Tetapi sudah 60 tahun, sudah 50 tahun.
Mereka tetap menjadi negara berkembang.
Tidak bisa memanfaatkan peluang yang ada saat itu.
Dan mengejarnya lagi.
Sudah tidak ada kesempatan lagi.
Ini juga akan terjadi di negara kita.
Begitu kita tidak bisa memanfaatkan waktu
Tahun ini.
Ada yang namanya bonus demografi.
Dan kita tidak bisa memanfaatkan.
Kita akan menjadi negara berkembang terus.
Karena kesempatan itu tidak akan muncul.
Dua kali dalam sejarah sebuah peradaban negara.
Oleh sebab itu sekali lagi,
Memilih pemimpin di tahun 2024 ini sangat krusial.
Sangat penting sekali, harus tepat dan benar.
Oleh sebab itu saya bolak-balik menyampaikan.
Bolak-balik saya menyampaikan.
Karena begitu keliru.
Kita tidak bisa minta kembali lagi.
Dan sekarang kita tahu.
Sampai diperkirakan sampai 5 sampai 10 tahun yang akan datang.
Itu akan masih terjadi.
Sehingga sekali lagi,
Nahkodanya itu harus nahkoda yang pemberani.
Berani mengambil risiko untuk kepentingan negara ini.
Untuk kepentingan bangsa ini.
Indonesia, negara kita ini memiliki sumber daya alam yang sangat melimpah, sangat besar.
Bukan hanya urusan tambang.
Bukan hanya bahan-bahan mineral, tambang, bukan.
Produk sumber daya alam laut sangat melimpah.
Komoditas pertanian, komoditas perkebunan juga.
Tetapi bertahun-tahun selalu kita ekspor dalam bentuk bahan mentah.
Ini kekeliruan yang tidak boleh kita ulang lagi.
Pemimpin yang akan datang harus berani mengindustrikan bahan-bahan mentah itu.
sehingga hilirisasi bahan mentah itu
Sehingga hilir.

Harus dilakukan apa pun resikonya.
Sekarang.
Sekarang kita baru digugat oleh Uni Eropa.
Urusan baru satu urusan saja.

Digugat.
Padahal bahan mineral kita, bahan tambang kita bukan hanya nikel.

ada nikel ada tembaga ada timah ada tit utama
Tembaga.
ada nikel ada tit utama
Ada.

Ada boksit. Apa?
Apakah kita mau berhenti karena digugat Uni Eropa?
apakah kita mau berhenti karena digugat oleh uni eropa
Kalau pemimpinnya tidak berani, pasti mundur minta ampun.
Digugat mundur langsung minta.

Jangan bermimpi negara ini menjadi negara.

Itu baru bahan satu saja, belum nanti sumber daya alam laut, belum nanti komoditas perkebunan.
Belum nanti komoditas perkebunan bukan juga hanya satu, bukan hanya kelapa sawit, ada kopi, ada kakao.
Ada banyak minyak atsiri, banyak sekali yang masih bisa menjadi sebuah potensi dan kekuatan kita.
Dan yang kita harapkan adalah semua nilai tambah itu ada di dalam negeri.
Kalau bangsa kita, kalau kita belum bisa mengolah sendiri, mengindustrikan belum bisa, ya cari partner dari luar, enggak apa-apa.
Negara itu yang paling penting, negara itu bisa mendapatkan pajak dari situ.
Negara bisa mendapatkan
PPh, mendapatkan PPN dari ekspor, biaya ekspor, dari PNBP, penerimaan negara bukan pajak, bisa mendapatkan dari situ.
Kalau mentahan kita hanya dapat apa?
Dan yang paling penting satu, bisa membuka lapangan kerja yang seluas-luasnya untuk negara ini.
Kalah pun juga saya sampaikan kepada para menteri, tidak boleh mundur. Naik banding, saya minta naik banding, udah naik banding. Sambil industrinya diselesaikan. Begitu nanti gugatannya rampung, industrinya udah rampung. Artinya sudah bisa mengolah bahan mentah menjadi bahan jadi. Itu yang namanya strategi negara ya seperti itu, bukan rutinitas.
Belok lagi. Oleh sebab itu, sekali lagi, ke depan negara ini butuh kepemimpinan yang kuat.
Mampu menghadapi ketidakpastian dunia, mampu menghadapi ketidakpastian global.
Setuju? Kita butuh kepemimpinan yang kuat, setuju? Itu yang baru saya usahakan.
Oleh sebab itu,
Kepemimpinan yang kuat itu dibutuhkan, yang memiliki komitmen yang kuat.
Untuk anti korupsi, yang memiliki komitmen yang kuat untuk merawat demokrasi.
Penting, jangan nanti ada yang mau musrah dilarang.
Inilah yang dibutuhkan oleh negara kita ke depan.
Dan tadi di ruang tunggu, para ketua menyampaikan pada saya.
Beberapa nama yang terekam kuat.
Saya sudah mendengar, tapi saya
Ingin resmi, tadi yang disampaikan oleh Pak Panel Barus itu resmi, belum saya buka.
Belum saya buka.
Jadi saya terus terang, ini harus kita berikan.
Waktu kepada partai atau gabungan partai.
Untuk menyelesaikan urusan capres dan cawapresnya seperti apa. Kemudian dari
Yang disampaikan oleh tadi Pak Panel Barus, saya akan.
Udah tahu kan maksudnya?
Karena menurut konstitusi itu yang bisa.
Itu adalah partai atau gabungan partai.
Yang sekarang ini.
Juga koalisinya belum selesai.
Jadi kalau saya ngomong sekarang untuk apa?
Strategi ya itu.
Jangan pengen cepet-cepetan.
Karena Belanda masih jauh.
Saya sangat bangga bahwa seluruh relawan, saudara-saudara semuanya masih solid dan kompak.
Ini penting, ini penting, ini penting.
Karena kalau kita nggak solid dan kompak, kita ini akan dilecehkan, tahu?
Kalau kita kompak dan solid, kita akan diperhitungkan.
Nanti pada saatnya, pada waktu yang tepat, saudara-saudara semuanya akan saya bisikin satu persatu entah berapa juta.
Bisikin satu-satu nanti.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.